Dibuang atau dilupakan. Dan aku lihat kamu beruntung. Kesempatan itu ada di depan mata kamu.
Seharusnya kamu ambil kesempatan itu.
Ini cetakan foto yang Ibu minta.
Dan ini salinan keterangan lahir yang sudah dilegalisir.
Bagus. Senjata dan peluruku lengkap sudah.
Setelah urusanmu dengan Dewi nanti selesai, mungkin kita bisa makan malam.
Ada yang ingin aku bicarakan.

dia sudah pergi
dia sudah pergi
dia sudah pergi
dia sudah pergi
dia sudah pergi
Dewi.
dia sudah pergi
dia sudah pergi
dia sudah pergi
dia sudah pergi
Oke, sekarang aku jemput kamu, kita ke rumahnya Tante Retno.
Kamu jangan nakal-nakal ya.
Pokoknya papa usahain papa gak lama.
Jangan janji-janji kayak gitu sama anak.
Kalau belum tentu ditepatin.
Belum tentu gimana?
Aku akan pulang secepatnya lah kalau kondisi perusahaan di sana udah stabil.
Ngapain juga lama-lama di sana?
Abi, Om Bobi pergi dulu ya.
Pokoknya nanti Om Bobi bawain kamu mainan.
Buat Cherry juga.
Kalian jangan nakal.
Kalian harus baik-baik di sini, oke?
Pokoknya jangan nakal.
Dewi, tadi Mas Fahri bilang kalau Mas Fahri mau ngajakin aku makan malam.
Kamu perempuan yang terbaik buat dia.
Si bodoh ini nggak tahu kalau Mas Fahri masuk dalam jebakan aku.
Dia pikir cuma modal ngomong kayak gitu aja bisa bikin Mas Fari kembali sama aku.
Tapi ini tandanya Mas Fahri benar-benar cinta sama dia.
Karena Mas Fahri rela berkorban untuk
Jadi kalau misalkan Mas Fahri terus menjauhi aku,
Dan kamu gagal untuk mendekatkan aku sama dia.
Kamu juga gak akan berhasil untuk dekat sama Abi.
Seharusnya aku bisa memperjuangkan kamu dengan cara lain, Dewi.
Kamu juga mencintai aku.
Meski kamu gak akan pernah mengatakannya.
Kan Den Abi lagi sakit.
Non, aduh Non.
Jangan ditinggal main sendirian.
Nanti omanya marah kalau nggak ditemenin mainnya.
Ya. Bibi aja yang nemenin Abi, atau nggak nunggu Om Oding pulang.
Iya, tunggu ya, Non ya.
Ih, yang benar dong mainnya.
Ih, tangkep dong.
Udah biarin aja, itu terapi buat dia biar dia bisa jalan.